Seenggaknya gue bisa jujur.
Perasaan gue gimana setelah gue tahu mereka jadian.
Ternyata Bu Nawang.
Kerja di salah satu kantor cabang Deddy ya?
Ini kantor cabang Paremon.
Ada keperluan apa ya?
Mbak Mel sampai datang ke sini.
Saya mau ketemu sama salah satu karyawan kantor sini.
Tunggu, Pak.
Maaf, saya nggak sengaja.
Kok Papa diem aja?
Handphonenya gak apa-apa kok, Pak.
Nggak rusak, nggak apa itu. Bapak bisa cek aja sendiri.
Lagian juga salah Bapak main handphone di tengah jalan kayak gini.
Eh, tunggu, tunggu.
Apalagi ya, Pak?
Mau ganti rugi masalah handphonenya?
Handphonenya nggak apa-apa, Pak. Kan saya udah bilang kalau saya nggak sengaja.
Kok malah kamu yang protes saya?
Harusnya saya yang marah karena kamu lari nabrak saya.
Saya buru-buru, Pak, mau ngejar pacar saya.
Ngapain juga saya jelasin sama Bapak.
Saya juga nggak butuh penjelasan dari kamu.
Ya udah kalau gitu berarti masalahnya clear kan?
Udah gak ada apa-apa lagi.

Apalagi sih, Pak?
Saya tahu, pasti Bapak mau modusin saya kan?
Ini buktinya, saya mau masuk ke dalam tapi Bapak tahan-tahan terus.
Emang berapa sih harga handphonenya?
Tapi nggak jadi.
Ini modus gaya baru pasti, iya kan?
Kamu jangan sembarang ngomong ya.
Emang ya zaman sekarang banyak banget modusnya.
Udah gak main SMS lagi ya?
Makanya Bapak datang ke kampus elit ini buat nipu.
Sosokan pakai baju rapi kayak gini buat meyakinkan.
Ujung-ujungnya juga minta pulsa juga kan?
Saya bukan penipu.
Udahlah, Pak, ngaku aja.
Ya. Daripada saya panggil security kampus buat ngusir Bapak dari sini.
Mending Bapak pergi aja, Pak.
Daripada ganggu saya.
Harusnya gue bisa ngerasa lega.
karena akhirnya putri bisa jadian sama pake psikopat nabi
Orang yang dia cintai.
Tapi hati kecil gue.
Kalau sebenarnya gue ngerasa cemburu.
Sumpah gokil banget sih.
Gue sampai sekarang nih ya.
Belum bisa move on tuh dari kejadian semalam.
Emangnya semalam ada kejadian apa?
Lah, si Putri sama si Pangeran kan kejadian semalam.
Kenapa dada gue sesek banget ya?
Setiap kali gue inget pangeran sama putri jadian.
Din.
Seenggaknya gue bisa jujur.
Perasaan gue gimana setelah gue tahu mereka jadian.
Gue lagi di restoran Delika.
Lo kerja lagi di sana?
Sorry ya Ki, gue belum ngasih tau lo soal ini.
Pangeran udah tahu.
Pangeran sih orang pertama yang tahu gue kerja lagi di restoran ini.
Oke, gue ke sana sekarang.
oke gue kesana sekarang ya
Apa udah ada yang ngasih tahu Rizky?
Akhirnya gue dan pangeran udah jadian.
Padahal gue nunggu waktu yang tepat buat cerita sama Rizky.
Atau mungkin jangan-jangan.
Rizky marah karena gue lupa ngasih tahu dia.
Gue udah kerja lagi di restoran ini.
Ya, ada apa, Pak Gofur?
Mel datang ke sana nemuin Bu Nawang.
Jangan sampai Bu Nawang resign dari kantor itu.
Kalau dia bersikeras, kamu ingetin aja masalah kontrak kerja.
Nanti saya ke sana, ya. Ingetin, ingetin.
Oke, terima kasih.
Mel berulah lagi, Jo.
Barusan manajer kantor Bu Nawang baru nelfon saya.
Mel nemuin Bu Nawang dan Mel bilang.
Kalau kantor itu salah satu cabang punya saya.
Gajah makan.
Gawat.
Rencana Pak Bos buat deketin Bu Nawang.
Enggak.
Saya nggak mau cinta saya kandas.
Kita ke sana berangkat aja.
Cepetan dong Jo, bawa mobilnya.
Lama banget sih kayak pengantin kamu.
Ini lo udah ngebut, Pak Bos.
Cepetan, gak usah pakai rem, terbang sekalian kalau perlu.
ini udah ngebut pak bos